Polisi melakukan olah tempat kejadian perkara kasus penjarahan di sejumlah minimarket dan juga toko di Penjaringan, Jakarta Utara Sabtu sore.
Kepolisian dari Polsek Penjaringan dan Polres Jakarta Utara mendatangi minimarket dan toko yang dijarah dan dirusak di Jalan Gedong Panjang, Penjaringan, Jakarta Utara.
Kedatangan mereka untuk melakukan olah tempat kejadian perkara dan mengamankan barang bukti untuk penyelidikan lebih lanjut.
Polisi mengamankan barang bukti dari dalam minimarket berupa sandal pelaku yang tertinggal, bambu yang digunakan untuk merusak, dan bangku panjang besi yang dirusak oleh massa.
Polisi juga melakukan olah tempat kejadian perkara di halte bus Transjakarta Pakin.
Ambil buat barang bukti, Bang.
Tadi sendal, bambu, bangku panjang besi.
Bang, itu sendal-sendal pelaku yang ditinggalkan.
Polres Metro Jakarta Utara menangkap 15 remaja yang diduga terlibat penjarahan, perusakan, pembakaran dan juga pelemparan ke polisi di Penjaringan Jakarta Utara Jumat malam.
Polisi memastikan remaja yang ditangkap ini bukan dari kelompok pengunjuk rasa yang berdemo di depan Istana Negara.
Polisi menyita dua bangkai sepeda motor, beberapa barang dari minimarket yang dijarah sekelompok orang, dan satu motor milik pelaku penjarahan.
Polisi menemukan bongkahan batu yang disembunyikan dalam bagasi motor.
Menurut polisi, ke-15 remaja yang ditangkap berusia sekitar 16 hingga 18 tahun.
Polisi menduga penjaraan ini murni kasus kriminal dan tidak berhubungan dengan unjuk rasa yang menuntut dugaan penistaan agama oleh Basuki Cahayapurnama di depan Istana Negara.
Kalau yang di Istiqlal tidak ada kaitannya dengan kelompok yang semalam melakukan tindak pidana di wilayah luar Batang.
Memang mereka niatnya mau melakukan tindak pidana.
Pencurian, tetapi dengan memanfaatkan momen-momen mungkin yang saat ini kita sedang sibuk-sibuknya melakukan pengamanan terhadap pendemo yang ada di depan istana.